Kita ke informasi lainnya, pandemi virus corona dan berlakunya PSBB tidak menyurutkan penjual takjil untuk menggelar dagangan.
Jika selama ini dagangan digelar di area terbuka, kini mereka menjajal sistem online serta menerima pesanan.
Berburu takjil atau makanan berbuka puasa telah menjadi rutinitas masyarakat Indonesia selama bulan Ramadan.
Berbeda dari tahun sebelumnya, sejak merebaknya virus corona dan pembatasan sosial berskala besar diterapkan,
Pedagang takjil harus memutar otak agar tetap dapat berjualan.
Salah satunya Nur Sariah. Ibu tiga anak ini memanfaatkan layanan pesan singkat seperti WhatsApp untuk menjaring pelanggannya.
Menu yang ditawarkan pun beragam, mulai dari panganan ringan seperti putu mayang, gorengan, sampai lauk pauk pendamping nasi.
Seperti ini sih selama lockdown aja. Biasanya saya jualan di depan, itu lauk mateng, gorengan gitu.
Menunya dari pemesan.
Dia pesan apa besok gitu saya masakin gitu.
Harga yang ditawarkan bervariasi tergantung jenis makanan yang dipesan, dengan tetap memperhatikan kualitas makanan yang sehat dan bergizi.
Ya selama lockdown ya alhamdulillah lebih rame gitu.
Jadi kan orang kan lebih rame, karena orang nggak mau keluar, jadi pesen gitu, pesen lauk yang praktis gitu.
Jadi saya ya pesan itu ya alhamdulillah lumayan gitu.
Konsumen takjil online yang merupakan penghuni kawasan perumahan mengaku cukup terbantu karena pesanan mereka diantarkan ke rumah.
Yang jadi berbeda itu nggak dapat suasana puasanya.
Biasa kan kita kalau sore ngabuburit keluar ke depan beli.
Di depan kan juga banyak yang jualan, beli, milih-milih, terus sambil ngabisin waktu kan, ngabisin waktu.
Kalau sekarang kan ya di rumah, stay home.
Tinggal WhatsApp, makanannya dateng, gitu aja sih.
Untuk makanannya tetap sama.
Kelebihannya ya itu kita nggak keluar aja, nggak ada yang lain lagi.
Gitu ya. Tapi kan langsung to the point ya. Menunya langsung to the point gitu ya. Iya.
Dia kan share ini dulu, dia share gambar, share menunya hari ini apa-apa aja.

di tengah pandemi virus corona dan tiga pandemi

dengan kebijakan pembatasan sosial saat ini
Dan kebijakan pembatasan sosial saat ini.
Cara berjualan seperti takjil online ini bisa menjadi solusi bagi penjual dan konsumen.